Kania Dewi hanya bisa pasrah ketika di PHK 2 bulan lalu akibat dampak dari pandemi COVID-19.
Warga Kampung Cileunyi Wetan, Kecamatan Cileunyi, Kabupaten Bandung ini awalnya bekerja di sebuah pabrik garmen di Kabupaten Bandung.
Namun sejak akhir Maret 2020, Kania terkena PHK dan kini tidak memiliki pekerjaan lain.
Sejak ditinggal pergi suaminya 2 tahun lalu, Kania otomatis menjadi tulang punggung keluarga.
Kania harus menghidupi dua orang anak dan satu orang cucunya.
Untuk menyambung hidup, Kania berjualan kecil-kecilan di rumahnya.
Semenjak corona ini. Untuk sehari-hari gimana? Jualan kecil-kecil.
Aja. Ya nggak cukup sih kalau dibilang nggak.
Diberkahi aja lah. Ini buat berapa orang di rumah ini? 4 orang. 4 orang. Kalau pengennya nih.
Ya pengennya cepat ada bantuan dari pemerintah.
Kayak yang lain-lain aja.
Gitu. Karena untuk sehari-hari juga.
Iya, sangat membutuhkan.
Hal serupa juga dialami oleh Nisa Padilah, warga Cibiru, Kabupaten Bandung.
Nisa dirumahkan oleh pabrik tempatnya bekerja karena pandemi COVID-19 pada awal April 2020.
Akibatnya Nisa kehilangan mata pencariannya.
Saat ini Nisa hanya bisa berharap kondisi kembali normal.
Pengennya ya cepet-cepet bisa balik kerja lagi.
Walaupun nggak tahu kapan. Iya. Tapi kalau ininya gimana? Bantuan dari pemerintah pengen juga nggak?
Karena kan bisa membantu buat orang tua, bisa buat saya sendiri.
Menurut data dari Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Provinsi Jawa Barat,
Sampai saat ini ada 50 ribu pekerja dirumahkan dan 12 ribu terkena PHK.
Untuk mengatasi hal ini, pemerintah saat ini mengklaim sedang melakukan pendataan.
Untuk karyawan dan buruh yang terdampak.
Nanti mereka akan mendapatkan insentif dari kartu prakerja, pelatihan,
Dan juga tunjangan hidup sebesar Rp500.000 dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Sambil menunggu pendataan, buruh yang terdampak diimbau untuk mendaftar program Kartu Prakerja.
Terhadap rekan-rekan pekerja yang dirumahkan dan yang di PHK.
Kita sarankan untuk bisa ikut mendaftar kepada program Kartu Prakerja.
program kartu prakerja ini dilaksanakan secara online
Jadi kami mohon, kami sarankan kepada teman-teman pekerja tadi yang dirumahkan.
Dan yang di PHK untuk daftar ke Kartu Prakerja.
Menanggapi langkah yang dilakukan Pemprov Jabar, Ketua Serikat Pekerja Seluruh Indonesia,
SPSI Jawa Barat Roy Jinto menilai program Kartu Prakerja tidak sesuai dengan kebutuhan buruh saat ini.
Seharusnya pemerintah fokus memberikan kebutuhan pokok untuk buruh yang terkena dampak COVID.
Duit cash untuk membiayai kebutuhan mereka, untuk mereka bisa.
saya pengutaskan agar pada kesempatan ini

Menurut kami.
yang sudah keterumbuk ke wilayah kisiden
Prakerja 3.500.000.
Itu lebih baik diserahkan secara cash terhadap pekerja yang berhak menerima.
Dan tidak ada yang namanya pelatihan.
Yang di PHK kan sebenarnya sudah berpengalaman bekerja.
Orang dia sudah bekerja kemudian di PHK.
Terus mau dilatih apa lagi, pelatihan apa lagi kan gitu.
Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Pemerintah Provinsi Jawa Barat mencatat.
Sudah ada sebanyak 49.000 orang yang mendaftar untuk memperoleh bantuan dari pemerintah.
Pemprov Jabar menganggarkan sebanyak 13 triliun rupiah untuk penanganan PHK di Jawa Barat.